Kita ke sorotan kami lainnya, Saudara. Menko Polhukam Hadi Tjahjanto meminta Komisi Pemilihan Umum KPU seprovinsi Papua.
Untuk menjalankan tugasnya sesuai dengan jalur untuk menjaga kondusivitas selama jalannya Pilkada serentak 2020.
Hadi juga meminta KPU menyosialisasikan tahapan pilkada untuk meningkatkan partisipasi pemilih di Pilkada 2024 di Provinsi Papua.
Hal ini diungkapkan Hadi saat menggelar rapat koordinasi kesiapan penyelenggaraan Pilkada serentak tahun 2024 di wilayah Papua Rabu siang.
Selain Menko Polhukam, rakor juga dihadiri Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian, kemudian Ketua Bawaslu RI Rahmat Bagja,
6 penjabat gubernur di Pulau Papua, Ketua KPU dan Ketua Bawaslu se-Papua, serta pimpinan TNI Polri.

Harus on the track pada tugas, fungsi, dan kewenangannya.
Dan selain itu, harus bertindak netral dan berintegritas serta menjamin hak pilih setiap masyarakat.
Jika KPU selaku penyelenggara sudah on the track, saya yakin penyelenggaraan pemilu pilkada di Papua ini.
Sudah bersiap jurnalis Kompas TV Vindi Rakmeni di Jayapura, Papua yang akan melaporkan hasil rakor Pilkada serentak seprovinsi Papua.
Selamat sore, Vindi. Apa saja poin-poin yang dicatat dari hasil rakor?
Jelang penyelenggaraan Pilkada seprovinsi Papua?
Ya, selamat sore Medo dan juga saudara.
Untuk rakor kesiapan pilkada di Papua ini yang dipimpin oleh Menko Polhukam Hadi Tjahjanto baru saja selesai sekitar 10 menit yang lalu.
Dan ada beberapa poin penting yang disampaikan Menko Polhukam kepada para TNI Polri dan penyelenggara baik KPU dan Bawaslu di Provinsi Papua untuk menyiapkan pelaksanaan pilkada.
Ada beberapa poin yang kami catat, yaitu yang pertama.
Adalah meminta kepada penyelenggara baik KPU dan Bawaslu untuk mulai melakukan sosialisasi tahapan pilkada yang ada di Papua.
Yang menarik, Vindi, ada 4 daerah otonomi baru yang baru pertama kali nanti akan menggelar pemilihan gubernur.
Ada pesan khusus kah dari Menko Polhukam untuk kesiapannya?
Ya, memang untuk wilayah Papua sendiri ada 4 daerah otonomi baru.
Yakni Papua Tengah, Papua Selatan, Papua Pegunungan, dan Papua Barat Daya yang akan ikut serta Pilkada 2024 ini.
Ini adalah pertama kali mengikuti pilkada.
Ada pesan yang disampaikan oleh Menko Polhukam kepada penyelenggara untuk mulai mensosialisasikan tahapan pilkada mulai dari saat ini hingga nanti November.
Kemudian ada pesan yang juga disampaikan kepada.
Jadi yang paling penting digarisbawahi adalah sosialisasi tahapannya nanti di 4 daerah otonomi yang baru.
Supaya tingkat partisipasinya juga tinggi di pilkada serentak.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Vindi Rakmeni melaporkan langsung dari Jayapura, Papua.